Ngantuk gue bener. Aduh. Gue rebahan dulu ya, di kamar. Sebentar. Ya udah tuh Ji, kalau begitu saya pamit.
Dulu ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bob, Bob. Oh, Tati. Ini ada kurma buat Bobby. Buat Bobby? Iya.
Tati beli kurma, terus Bang Ojek juga. Yaudah sana, pergi. Agas.
Kamu tadi main PS pinjem uangnya Purnomo ya? Purnomo mana, Pak? Itu tukang ojek yang hitam kurus.
Iya, Pak. Tapi sebelum Bapak marah-marah, Aga cuma mau bilang kalau marah-marah bisa.
Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Dan tolong lihat di luar ada siapa. Iya, Mak.
Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam, Mbak Yuni.
Ada apa main kemari? Mbak Yuni pengen pesen kue kali, Mak. Enggak kok, Mak. Saya cuma mau main ke sini aja.
Sambil ngeliat mak bikin kue. Boleh kan, Mak?

Bang.

Saya dulu waktu di kontrakan yang lama itu, Mak.
Tati tahu, Mak, pernah lihat di TV.
Yang kayak begini kan Mbak Yuni?
Eh, ndak gitu, Mbak.
Coba ya perhatiin saya ya.
Kue belum kelar.
Ntar aja senamnya.
Bang, jangan lebar-lebar, bau.
Maaf, Bu, saya ngantuk banget.
Kalau ngantuk mah tidur.
Nggak usah ngojek.
Tadi dari awal gimana, Mak, caranya bikin kuenya, Mak?
Bikin kastengel ini.
Jadi pertama-tama rom butter dikocok sama margarin sampai lembut.
Terus masukin 3 kuning.
Telur satu-satu tuh.
Dikocok lagi sampai halus, semuanya lembut rata.
Habis itu masukin lagi.
Eh, Mak, sebentar ya, Mak.
Anterin gua ke Tanah Abang.
Nyak gua minta dibeliin martabak langganannya.
Lo kagak mau.
Mak, saya pulang dulu ya.
Yaudah, besok kemari lagi ya.
Saya sekalian juga mau pulang ya, Mak.
Bareng Mbak Yanti.
Tat, tuh kurma yang dibeli sama laki lo buruan bagi sama tetangga.
Tadi kenapa nggak sekalian kasih ke Mbak Yati atau Mbak Yuni?
Ya kan cuma sebungkus, kagak enak kalau bagi dua.
Lu ntar mudik kagak di?
Iya Ji, kepengennya sih begitu.
Saya lihat kondisi keuangan dulu si Tisna.
Sebenarnya di kalau lo mau.
Lebaran di sini aja.
Kalau pas Lebaran Jakarta sepi.
Ngantuk gue bener.
Gue rebahan dulu ya, di kamar. Sebentar.
Ya udah tuh Ji, kalau begitu saya pamit dulu ya.
Ini ada kurma buat Bobby.
Iya, Tati beli kurma, terus Bang Ojek juga beli kurma, jadinya kebanyakan.
Oh, ya udah makasih ya Potati.
Dari rumah Haji Murad, Be.
Ulu-ulu babe Haji Murodnya juga lagi tidur siang.
Saya juga mau pulang, mau tiduran.
Habis lapar, capek, haus.
Ya udah, kalau lo kagak mau.
Gue mau ngomong berdua aja sama si Murad.
Kan Papa suruh kamu beli gula, kopi, sama teh.
Kenapa beli korma juga?
Itu kurma Bobi nggak beli, Pak, tapi dikasih.
Dalam rangka apa dia ngasih kurma?
Nggak tahu, Bobby nggak nanya.
Ngapain sih lu teriak-teriak?
Gue bukan teriak-teriak, gue salam.
Ya salam lu tapi sambil teriak.
Pengang kuping gua.
Ngapain lu di mari?
Tapi ngomongnya dalam aja ya, yang di luar.
Bobby keluar bentar ya.
Depan bentar ada perlu.
Perlu apaan sih?
Ke rumah teman beli pulsa.
Apa mau ngadem di masjid?
Udah ya, Pak. Assalamualaikum.
Gue masih ngantuk nih.
Gua mau rebahan di kamar.
Gue punya ide nih.
Gimana gua, lu sama si Odi.
Lebaran ntar mesen kue keringnya emaknya si Tati.
Lebaran masih lama, Im.
Gak usah buru-buru mesen kue ke emaknya si Tati.
Gue kepengen manya si Tati seneng.
Kita mesen kuahnya jauh-jauh hari.